Ya, kami beranggapan bahwa harusnya undang-undang Permen nomor 2 itu.
Itu apa ya? Kita sangat mempertanyakan dalam bahasa hari-harian sekarang itu keadilannya di mana gitu.
Sampai hari ini kami tetap beranggapan sepanjang pemerintah tidak bisa menjelaskan secara detail.
Dan dasar-dasarnya permen itu dibuat gitu.
Bahkan sampai hari ini serikat pekerja di luar kami pun mendengungkan bahwa itu harus dicabut.